Sri Mulyani menyebut keputusan ini diambil dengan memperhatikan keberlangsungan tenaga kerja di industri terkait. Saya mulai dulu dengan kebijakan cukai. Seperti diketahui bahwa
Petani tembakau maupun industri ini sendiri.
Walau pemerintah mengklaim keputusan menaikkan tarif cukai rokok memperhatikan keberlangsungan dari berbagai pihak.
Namun respon negatif datang dari pihak produsen rokok.
Ketua Gabungan Produsen Rokok Putih Indonesia atau Gaprindo, Beni Wahyudi menilai,
Kenaikan cukai rokok, khususnya kategori sigaret putih mesin, cukup memberatkan produsen rokok.
Benny menambahkan, bila pemerintah bertujuan menekan konsumsi dengan menaikkan harga,
Pemerintah juga harus serius menanggulangi peredaran rokok ilegal.
14% rokok putih ini memberikan peluang terhadap maraknya rokok ilegal. Nah ini, nah kan konsumen mencari rokok yang murah, barangkali SKT, SKT golongan 1, SKT golongan 2, kalau masih cukup mahal juga mungkin mereka bisa membeli rokok ilegal. Nah inilah yang apa namanya yang harus dijaga.
Kita mengharapkan tadi penurunan ya tidak terlalu besar, ya satu digit saja, jangan double digit.
Adapun target penerimaan cukai rokok di tahun 2022 sebesar 193 triliun rupiah. Tika Beremau, Robi Bahtiar, Jakarta.